Legenda sepak bola Inggris David Beckham kembali datang ke Indonesia untuk mengikuti acara amal bertajuk Sepak Bola untuk Negeri di Stadion Sumantri Brojonegoro, Jakarta pada Minggu sore.
Melalui duta mereka David Beckham, acara amal yang diadakan salah satu perusahaan asuransi ini diadakan untuk mendukung perkembangan sepak bola dalam negeri dan mengkampanyekan hidup sehat.
Beckham secara langsung menyapa sekitar 1.000 anak dari lebih 60 sekolah sepak bola di seluruh Indonesia.
Mantan punggawa Real Madrid ini juga memecahkan rekor muri dengan memberikan donasi 10.000 bola sepak untuk sekolah sepak bola di seluruh Indonesia.
Senin, mantan bintang Manchester United tahun 90-an ini dijadwalkan akan melakukan coaching klinik dengan ratusan anak sekolah sepak bola terpilih.
Tapi memang karena ada hujan, jadinya kita kayaknya jadi nunggunya lama banget sih. Jadi ketemu Davidnya sebentar, BP juga.
Acaranya sih karena hujan jadi nggak begitu maksimal. Aku pikir sih ada acara kayak foto bareng sama dia gitu kan, ada kesempatan gitu, ternyata tidak ada. Gitu.
Happy banget sih Mbak, terutama anak-anakku, kan dia ngidolain banget nih.
Tak hanya kehadiran Beckham, ada pula pertandingan amal antara Timnas U16.
Lawan legenda sepak bola Indonesia.
Setiap gol yang dihasilkan akan dihargai 10 juta dan akan disumbangkan untuk pembangunan infrastruktur sepak bola di Tulehu, Maluku.